Mama gak akan pernah maafin kamu.
Kalau kamu sampai selingkuh dari Andin.
Saya nggak selingkuh, Ma.
Gak ada perselingkuhan.
Bisa bicara dengan Dr. Tamara?
Oh, lagi seminar di luar kota ya?
Baik, terima kasih ya.
Bisa dihubungkan dengan Dr. Alvin?
Tolong sampaikan duka dari Pak Al ya.
Untuk dokter Alvin.
Hubungin dokter anak siapa lagi ya?
Iya Ren, ada apa?
Mbak bisa datang ke rumah Pak Al.
Soalnya dokternya Rena lagi belum bisa semuanya, Pak.
Oh, ya udah saya ke apartemennya Al ya buat periksa Reina.
Oh iya ya, Bang Michelle kan taunya Pak Al tinggal apartemen.
Tapi masalah ini biar nanti aja dibicarain sama Pak Al.
Pak Al pasti paham ini demi kebaikan Reina.
Bukan apartemen, Mbak.
Ke rumahnya Pak Al di Pondok Pelita, Jalan Almanda.
Loh, bukannya rumah itu udah dijual?
Kalau itu nanti biar Pak Al yang jelaskan ya, Mbak.
Mbak jangan cerita sama Bu Rosa.
Kalau saya minta Mbak ke rumah Pak Al.
Terima kasih, Mbak.
Ma, aku izin pergi dulu ya.
Tante, boleh nggak jagain mama dulu?
Pasti dong sayang bisa. Udah tenang aja ya.
Makasih ya, Tante.
Aku pergi dulu ya.
Aku gak ngerti, El.
Semua orang terlibat sama kebohongan kamu.
Dan aku pun juga sekarang masuk ke kebohongan kamu.
Ada apa sebenarnya ini?
Yaudah, aku pergi dulu ya, Ma.
Tolong jagain Rena ya.
Gue nengok emak gue dulu bentar ya.
Jangan lupa kasih makan.
Gak tega gue.
Jalan dulu ya.
Gak mau main sama mama.
Iya kan papanya lagi mau jemput mama.
Jadi sambil nunggu mama sampai sini.
Rena harus makan dulu.
Biar Reina mau makan.
Kita pura-pura jadi mama papanya Rena lagi.
Daripada nanti dia nggak bisa makan.
Sakitnya makin parah loh, Mas.
Kita harus punya senjata jitu, Mas.
Oh iya, berarti kalau diem kayak gitu biasanya.
Aku sedih banget, Mas Al.
Kalau bisa mogok aja tiap hari, Nak.
Ya ampun, Mas. Salah.
Mbak Andin agak kalem ya, Mas.
Ya Mas, lupa keceplosan.
Anak kita udah mau makan, Mas.
Kalau pinter makan kayak gini.
Nanti bobok bareng sama mama papa.
Saya mau jemput Andin.
Andin lagi pergi sama papanya.
Duduk aja dulu.
Al.
Mama gak akan pernah maafin kamu.
Kalau kamu sampai selingkuh dari Andin.
Saya nggak selingkuh, Ma.
Gak ada perselingkuhan.
Kalau gitu tolong pertahankan rumah tangga kalian ya.
Semoga Al dan Andin kembali baikan.
Karena kalau Andin dan Al kenapa-kenapa.
Nanti Nino jadi kembali ke Andin lagi.
Dan Elsa yang jadi korban.
Mbak Michelle udah balik ke Indonesia lagi.
Ngapain di sini, Mbak?
Randy yang minta saya ke sini.
Rena tadi udah bisa makan, Mbak.
Tapi makanannya dimuntahin lagi.
Badannya juga masih demam.
Ya udah saya periksa ya.